Tangan lihai sang koki seolah menari-nari di atas meja dapur.
Bukan perkara mudah meracik hidangan untuk menghasilkan olahan lezat.
Bahan-bahan terperinci, urutan pengolahan yang runut, hingga penataan presentasi menjadi ihwal menyuguhkan hidangan.
Hari itu Hilario Milan, seorang koki asal Meksiko, memeragakan kelihayannya meramu guacamole.
Guacamole sudah dikenal sejak zaman suku Aztec di abad ke-16.
Kuliner tersebut tak hanya populer di Meksiko saja, tapi juga terkenal di seluruh dunia.
Masyarakat di sana menjadikan saus ini sebagai pelengkap kudapan nachos dan taco.
Rasanya yang unik memberikan sentuhan gurih asam yang nikmat.
Guacamole terbuat dari alpukat yang dihaluskan dan dicampur dengan air jeruk lemon peras.
Cita rasa segar juga didapat dari sayuran seperti potongan tomat, bawang bombay, dan daun ketumbar yang dicincang halus.
Tak butuh waktu lama meracik guacamole.
Alat yang digunakan pun sederhana.
Dengan batu cobekan dan sendok untuk menumbuk semua bahan.
Saya tertarik mencoba belajar langsung dari ahlinya.
Mr. Hilario, you have already made this guacamole.
It's very, like.
Tempting. Now, would you teach me what the first thing to do before we made a very good and great guacamole? Okay.
Guacamole is tradition for.
Saturday, Minggu, for partying, understand? This one.
This aguacate is traditional from Mexico.
Yap. Oke, ini preparasi satu.
Okay, so the first thing that we have to take the avocado first.
Dice aguacate ya.
Hilario terus memandu saya mendapatkan rasa guacamole yang khas.
Yeah, like this.
Okay, so we actually like chop it into small pieces, or it's actually like smash, something.
Kalau bahasa kitanya tuh diulek.
Karena kan yang diharapkan dari sos ini adalah tekstur lembutnya.
Itu yang menjadikan ciri dari avocado yang dibuat dari menjadi guacamole ini itu berbeda.
Mungkin tak terlalu sulit bila Anda mencoba membuat guacamole di rumah.
Prinsip dasar menghaluskan bahan sama persis ketika kita mengolah sambal sebagai saus pelengkap hidangan makanan Indonesia.
Dan guacamole olahan saya pun siap disantap.
Tak hanya segar di mulut,
bagaimana cara menghasilkan guacamole
Syarat akan nilai gizi yang tinggi.
Bahan utama dari saus guacamole ini kan adalah avocado ya, atau alpukat ya.
Dan ternyata alpukat ini kandungan zat gizinya banyak sekali manfaatnya untuk kesehatan tubuh kita.
Dalam satu buah alpukat atau kurang lebih 100 gram, itu mengandung kalori sekitar 85 kalori dengan kandungan lemaknya cukup tinggi, sekitar 6,5 gram.
Tapi kandungan lemak yang tinggi itu adalah ternyata lemak baik.
Karena mengandung omega.
karena mengandung omega sembilan itu adalah alpukat yang sangat terkenal mengenai asaturasi keti asid
Dan ternyata omega 9 ini baik sekali manfaatnya, khususnya untuk kesehatan jantung dan pembuluh darah.
Usai memberikan tips mengolah guacamole, Hilario kemudian menyiapkan taco.
Taco sejatinya merupakan makanan kaki lima di Meksiko dengan isian daging, sayuran, bahkan buah.
Untuk menambah cita rasa, taco diberi daun ketumbar, tomat, saus salsa, irisan bawang, termasuk saus guacamole.
Yang menjadi ciri taco ada pada tortilla.
Tortilla berasal dari kata torta dalam bahasa Spanyol yang berarti kue bundar.
Tortilla adalah roti pipih tanpa ragi atau tidak difermentasi.
Terbuat dari jagung giling atau gandum, kulit tortilla yang digunakan di sini berbahan lembut.
Namun tak jarang tortilla disajikan bertekstur keras.
Tak hanya Hilario, koki lainnya Raquel Salgado juga turut memamerkan keahliannya memasak hidangan khas Amerika Latin.
Ya, perempuan asal Honduras itu memperkenalkan sajian hidangan asli negaranya, yakni Plato Típico.
Plato Tipico terbuat dari potongan daging yang ditusuk seperti sate, kemudian dibakar.
Dalam penyajiannya, daging dilengkapi kacang merah halus, pisang bakar, alpukat, keju, scrambled egg, dan nasi bawang putih.
Eits, jangan salah. Nasi di sini bukan sebagai hidangan utama.
Hidangan utama ada pada tortilla.
Olahan nasi pada Plato Tipiko justru sebagai pelengkap saja.
Semua bahan yang digunakan Raquel adalah bahan makanan Indonesia.
Ternyata membuat sajian hidangan Amerika Latin tak perlu jauh-jauh mendatangkan bahannya dari Honduras.
Menurut Raquel, bahan dasar dari Indonesia pun pada prinsipnya sama.
Sama-sama memiliki kualitas untuk menghasilkan hidangan khas Amerika Latin yang lezat, asalkan diolah dengan cara yang tepat.
Actually, we use the same.
Ingredients. The difference is the way we combine these ingredients.
For example, in our plato típico, we use the red beans to complement the dish. Also,
The fried plantain.
That is the major, major difference.
Yang menjadikan Plato Tipiko unik adalah rasa gurih, asin, dan manis yang tersaji bersamaan.

In here we
Have onion, we have paprika, tomato, and the pineapple.
Tentu saja, saya semakin penasaran mencicipi hidangan yang baru saya kenal di tempat ini.
Hidangan Amerika Latin cenderung mengolah bahan segar.
Secara kultural, masyarakat Amerika Latin terbiasa menyantap hidangan sehat.
Ini mungkin dilihat dari cultural atau kebiasaan ya.
Kalau misalnya mungkin itu diterapkan di Indonesia, belum tentu bisa.
Kita semua bisa kita terima.
Dari segi rasa atau dari segi apa komposisinya.
Tapi yang bisa saya katakan dari segi komposisi memang ini cukup baik untuk kesehatan.
Seperti misalnya tortilla dari, atau misalnya seperti yang tadi Mas Roni sebutkan dari kacang merahnya.
Itu tinggi sekali akan serat.
Begitu pula yang dirasakan Roman dan Amy.
Penikmat makanan Amerika Latin yang mencicipi kudapan sehat.
Sekaligus merasakan sensasi budaya.
Dari mana makanan itu berasal.
Makanan itu suatu budaya kan dari negara.
Nah, saya rasa kalau budaya Latin di otak saya itu seperti fun ya.
Selalu ceria dan lain-lain.
Jadi saya rasa ya dari masakan ini memang juga ada rasa fun.
Pertama karena sehat.
Kemudian dari tesnya sendiri juga paling nggak terlalu jauh bahwa ada rasa spicy-nya dikit.
Menikmati makanan lintas budaya.
Tak hanya sekadar mempelajari ciri dan kekhasan rasa dan bahan yang diolah.
Ternyata ada tata cara spesifik yang juga menyertai pengalaman menikmati hidangan.
And I will show you the best way to eat tacos.
That one. I saw you. Okay, we
Take it like that.
Okay, let me just do it.

Then we just buy.
Now you have to twist your head like this.
oke menggulung seperti ini
This. Okay, come closer.
ya itu cara

Difficult, huh? Okay. Now I know how to enjoy it very much, right? Because the
You have to twist it. That's the trick. Huh? Kan.
Trick. I know it now. If you can do it now, you are professional eating.
Kulit tortilla lembut yang terbuka membuat
Isiannya mudah berjatuhan. Itulah mengapa memiring.
Kepala menjadikan taco masuk ke mulut.
Secara utuh. Sehingga setiap isian benar-benar
Digigit sempurna berpadu dengan lidah. Alright.
Itu caranya ya.

Ada rasa, ada pula kebiasaan masyarakat di setiap gigitan.
Keduanya mengakar, membentuk budaya dan tata cara yang
Selalu menjadi sensasi kala menikmati sebuah hidangan. Roni Satria, Septiadi Pradana, Tangerang, Banten.